Beralih ke Amerika Serikat, ini ada penghargaan tertinggi di dunia jurnalistik Pulitzer yang digelar di New York.
Kantor berita Reuters dan The New York Times meraih sejumlah penghargaan dalam kategori Breaking News Fotografi.
Sebagian besar peraih Pulitzer adalah karya foto jurnalistik yang diambil ketika terjadi krisis migran di Eropa dan Timur Tengah.
Dan berikut adalah sejumlah foto Reuters yang meraih penghargaan Pulitzer.
Foto ini adalah sebuah foto yang diambil dari sebuah perahu karet di perairan Lesbos, Yunani yang penuh dengan pengungsi Suriah.
Dan foto kedua menggambarkan bayi dan balita Suriah harus ikut berjuang mempertaruhkan jiwa mereka untuk mencari kehidupan yang lebih baik dan aman.
Ya, tidak banyak yang tahu bahwa foto pengungsi seorang nenek yang terkesan sedang menatap.
Penuh harapan bahagia ini sebenarnya menderita kebutaan.
Ya, kemudian ini selanjutnya foto ini diambil di Wegscheid, Jerman ketika para pengungsi harus berjalan cukup jauh meski ketika itu sedang terjadi badai.
Kembali, anak-anak harus ikut merasakan penderitaan itu.